Sekarang coba kita akan melihat bagaimana kondisi yang ada di Monas ya.
Oh ya, ini udah jam 8.20 tadi ya, akan ada jalannya kirap.
Oh, ini sudah dimulai.
Ya, ini adalah proses ya di mana sang saka merah putih dan juga teks asli.
Naskah proklamasi sedang dibawa oleh.
Pasukan untuk menuju nanti ke Istana Merdeka.
Ya, ini juga pembawa bendera begitu yang Paskibraka.
Alumni Paskibraka yang tahun 2017 lalu sempat bertugas menjadi petugas Paskibraka di Istana. Haluan kiri, langkah tegap, maju. Jalan. Maju. Jalan. Ya, pemirsa, berikut ini adalah ya profil dari dua sosok yang membawa Sang Saka Merah Putih dan juga teks asli naskah proklamasi. Yang pertama adalah Fariza Putri Salsabila, merupakan petugas pembawa baki saat upacara pengibaran bendera 17 Agustus 2017 yang lalu. Dan tahun ini ditunjuk untuk menjadi pembawa teks proklamasi. Dan selain Fariza, ada Purna Paskibraka yang lain, yaitu Ruth Selin Eglesia Purba yang juga pembawa baki saat upacara penurunan bendera.